Ada yang berbeda dengan cara menanam padi di Kecamatan Plaju, Palembang, Sumatera Selatan.
Bukan langsung ditanam di area persawahan, tanaman-tanaman padi ini ditanam secara terapung.
Inovasi yang disebut teknologi padi apung ini diterapkan oleh para pemuda Karang Taruna.
Seringnya tanaman padi tergenang air pasang hingga gagal panen menjadi alasan teknologi ini diterapkan.
Bibit padi ditanam di dalam gelas-gelas plastik yang sudah diisi dengan pecahan genting, merang atau sekam, dan tanah yang sudah dicampur pupuk kandang.
Gelas-gelas ini kemudian diikatkan di bawah rakit yang terbuat dari bambu agar bisa mengapung.
Setiap gelas diberi jarak sekitar 10 cm.
Selain rakit dari bambu, para pemuda Karang Taruna juga membuat media apung dari bahan styrofoam yang dicat agar lebih tahan lama ketika mengapung di air.
Luas lahan pasang surut di
Lorong Karangluhur, Kelurahan Talang Putri, Kecamatan Plaju lebih dari 130 hektar.
Dalam beberapa tahun terakhir, lahan warga lebih sering tergenang air.
Di Cina itu ada program yang padi apung, dan kita coba.
Karena peralatan tidak maksimal, akhirnya kita menggunakan bambu dulu.
Ini bambu kita ngambil juga gratis.
Bila berhasil, teknologi apung ini bisa diterapkan di seluruh wilayah Sumatera Selatan yang memiliki lahan pasang surut.
Data Dinas Pertanian, Tanaman Pangan, dan Hortikultura Sumatera Selatan mencatat 72,2% dari total lahan sawah di Sumatera Selatan adalah lahan sawah pasang surut.
Kalau ini berhasil dan hasilnya sangat memuaskan, ini bisa saja nanti diduplikasi.
Kita akan bicarakan dengan Kadis Pertanian.
Tentunya Kadis Pertanian akan melapor ke Pak Gubernur bahwa ada ide kreatif dari Karang Taruna di Talang Putri.
Yaitu inovasinya adalah padi apung.
Diharapkan dengan teknologi ini, petani bisa panen 3 kali dalam setahun.